Jika sampai kujang kembar itu jatuh ke tangan pendekar berwatak jahat.
Akan timbul huru hara yang sangat mengerikan.
Kujang kembar, masuklah ke dalam tubuh.
Ikutlah dengan akan aku turunkan.
Semua kesaktian. Akhirnya, aku bisa mendapatkan.
Kujang kembar. Aku harus bisa mengendalikan kujang.
Kembar ini. Akhirnya, aku bisa mengeluarkan kekuatan kembar kujang.
Ke mana orang itu? Jika sampai Kujang.
Kembar itu jatuh ke tangan pendekar.
Berwatak jahat, akan timbul huru hara yang sangat.
Mengerikan. Kujang Kembar, masuklah ke dalam.
Tubuh. Kujang itu. Aku merasakan pancaran.
Tenaganya. Bodas. Ayo, dudukin dulu di
Sini nih. Alhamdulillah. Amin, cepat atuh kasih obat.
Buat Raden biar cepat sembuh.
Untuk ngedorong racun Raden.
Kita bantu dengan tenaga kita.

Terima kasih, Paman.
Untuk pemulihan Raden.
Kita bantu lagi dengan tenaga dalam kita.
Biar Raden cepet pulih kembali, aman.
Terima kasih, Paman.
Udah baik ya?
Wah.
Aku adalah pewarisan.
Keturunan Prabu Niskalawastu.
Masuklah ke dalam tubuhku.
Aku harus mendapatkan Kujang kembali.
Kujang Kembar melawan.
Dan kamu harus patuh padaku, Kujang Kembar.
Kujang kembar. Kang, Kang, ada kujang kembar.